Personel Polres Banjarnegara mengevakuasi terduga pelaku pencabulan terhadap anak di bawah
Umur dari Balai Desa Sumberrejo, Kecamatan Batur pada Rabu siang 25 Oktober. Saat dibawa
Menuju mobil patroli polisi. Sejumlah warga yang sudah berkerumun di luar balai desa sempat
Melayangkan pukulan ke arah terduga pelaku. Beruntung kejadian ini tidak berlangsung lama.
Karena polisi langsung membawa terduga pelaku menuju Mapolres Banjarnegara. Dari pemeriksaan
Awal penyidik diketahui korban pencabulan merupakan keponakan dari terduga pelaku. Polisi
Saat ini masih mendalami keterangan terduga pelaku dan sejumlah saksi untuk mendapatkan informasi.
Adanya korban lain. Untuk terduga pelaku sedang dilakukan interview lagi oleh para penyidik. Nanti.
Hasilnya akan pasti akan kita sampaikan. Ya, dari saya sendiri mohon agar masyarakat sendiri agar